Lengkap sudah sekarang persyaratan yang kupenuhi.
Aku akan mendapatkan ilmu sakti.
Dan aku akan berjanji kepadamu.
Aku akan bunuh mereka semua.
Aku telah memenuhi semua syarat dari kamu.
Bisa diandalkan, Arda Lepa.
Dibanding murid-murid yang lain.
Si Marta Singasama.
Terima kasih, Resi Guru.
Ilmu kanuragan kamu itu.
Punya semangat dendam kesumat.
Yang luar biasa.
Itu yang akan menjadi pusaka ampuh.
Prabu Siliwangi dan keturunannya.
Kita sudah memasuki hutan.
Yang belum pernah kita lalui.
Bisakah kita istirahat sebentar di sini?
Aku sangat lelah.
Jangan, Nimas.
Kita jangan beristirahat di sini.
Aku pun merasakan hal yang sama.
Sekarang kita melanjutkan perjalanan kita.
Aku
Kita tidak bisa istirahat di sini.
Merasakan hal apa?
Terima kasih, Raden, atas pertolonganmu.
Raka, kita harus berhati-hati.
Sepertinya penghuni hutan ini tidak menyukai keberadaan kita.
Aku

Aku
Aku
Gusti Prabu.
Siliwangi. Ampun, Gusti Prabu Siliwangi. Maafkan kami atas kekurangajaran ini. Apa maksud kedatangan Gusti Prabu ke hutan ini? Aku sedang
Mencari batu giok untuk kesembuhan istriku. Salah satu giok.
Memang ada pada kami.
Dan akan kami berikan secara cuma-cuma.
Kepada Gusti Prabu Siliwangi.
Percuma aku angkat kamu jadi murid.
Kegagalanmu adalah kebodohan, Yudhakara.
Cek aing ka dieu ka dieu.
Kau akan menang.
Ampun.
Aku salah. Ampun. Maafkan aku, Resi.
Aing paling benci.
Punya murid yang selalu membantah.
Kamu tetap cari tumbal.
Atau kamu sendiri yang akan jadi tumbal.
Ulah ngurus cinta atuh aya kieu.
Jangan ngurus cinta.
Hah? Usum.
Cinta yang bakal membunuh kamu.

jangan lupa like subscribe dan share ya
Bisa membinasakan mereka.
La ilaha illallah. Allahu Akbar.
Coba dulu, kamu pasti suka.
Bagaimana? Enak toh?
Apa ibu bilang? Kamu pasti suka. Ayo cepat habis.
Mardian. Mardian. Mardian. Mardian. Mardian. Pak Mardian, Pak, tolong Pak. Mardian. Mardian. Pak. Pak, tolong Pak.
Mardian, Pak. Pak, Mardian, Pak. Pak, tolong Pak, Mardian, Pak. Farida? Maafkan Farida, Bi. Maafkan Farida.
Terus mengganggu Bibi. Kenapa kamu bicara begitu? Nah, kamu sama sekali tidak pernah mengganggu.
Jangan bicara begitu lagi ya. Sekarang, kenapa wajahmu sedih begini? Pasti karena perjodohan itu.
Iya. Lebih baik kita bicara di dalam ya. Yuk masuk. Rahman, anak kamu itu ke mana? Kok dicari gak ada?
Bukannya Farida ada di kamarnya? Kalau ada di kamarnya ngapain aku nanya sama kamu? Jangan-jangan.
Farida pergi, Mbak Yu. Loh, kok pergi? Kamu kan tahu aku mau ngajak dia ke Juragan Dalang. Gimana tuh? Mana aku
Tahu, Mbak Yu, Farida juga nggak pamit sama aku. Kan kamu lihat ini anak kamu ini udah mulai kurang.
Aja. Pergi aja kok nggak pamitan orang tua. Mungkin saja Farida pergi ke rumah temannya, si Lastri.
Aku mau cari dia sampai ketemu. Awas aja ya anak itu ya, bikin orang senewen aja. Mbak Yu, udah Mbak Yu.

Apa yang terjadi pada mereka?

Sepertinya pemilik jagat raya ini sedang mempermainkanmu, Lampir.
Dia sengaja membuatmu kehilangan separuh kekuatanmu dan memberikannya kepada pemuda ini.
Kelak pemuda ini yang akan menjadi musuh utamamu.
Garis nasibmu, Lampir. Kamu ingat aku pernah membaca garis nasibmu.
Ya, sekarang aku mengerti semuanya.
Pasti pemuda ini yang dimaksud. Dialah yang akan menjadi musuh abadimu.
Tapi kamu pernah bilang musuhku bukan dari golongan hitam ataupun golongan putih.
Sembara datang dari golongan putih.
Dia itu murid Kiai Jabat.
Mana mungkin dia jadi musuhku?
Saat itu Sembara masih sangat kecil.
Dia masih abu-abu.
Tapi dia sudah menguasai separuh kekuatanmu.
Jika dia dididik oleh golongan hitam,
Maka niscaya dia akan menjadi banaspati mematikan.
Tapi jika dia dididik oleh golongan putih,
Maka niscaya dia akan menjadi kesatria piningit.
Sebaiknya kamu berhati-hati pada pemuda ini, Lampir.
Pemuda ini bisa menjelma menjadi dewa kematianmu.
Kamu salah, Kerungsung. Kamu salah.
Sembara itu bukan siapa-siapa.
Aku akan membuktikannya padamu.
Kalau aku adalah dewa kematiannya.
Yang aku hadapi bukan manusia biasa.
Mereka sudah dirasuki oleh para jin jahat.
Hanya kalimat tauhid yang bisa membinasakan mereka.
La ilaha illallah.